Halo pemirsa, ketemu lagi bersama saya Albi Pratama di sini.
Saya masih berada di kota Cirebon, Jawa Barat.
Nah, saya akan berkunjung ke salah satu masjid yang sangat bersejarah.
Di mana masjid ini dulu dibangun oleh para wali atau para sunan.
Nah, kira-kira masjid apa ya?
Kalau begitu langsung ikuti saja perjalanan saya kali ini.
Masih di Kota Cirebon.
Pak, kalau Masjid Cipta Rasa tuh sebelah kiri ya arahnya?
Arah kiri sini ya?
Oh ya, terima kasih Pak atas petunjuk arahnya.
Ini dia masjid yang tadi saya katakan dibangun oleh para sunan, yaitu Sunan Gunung Jati yang dibantu oleh Sunan Kalijaga.
Yaitu Masjid.
Sang Cipta Rasa.
Untuk melihat bangunan dan juga sejarah dari Masjid Sang Cipta Rasa ini,
Saya bersama salah seorang pengurus masjid.
Yang menemani saya berkeliling.
Pertama, kami akan berkeliling di area luar dan selanjutnya ke bagian dalam masjid.
Kalau ini masuknya bangunan tambahan di zaman Belanda. Oke. Memang usia
Sekitar satu abadan lah kurang.
Sudah satu abad.
Satu abad.
Berarti tetap bersejarah ya Kang ya.
Karena ini mungkin untuk menampung jamaah lebih banyak atau seperti apa tujuan awalnya?
Tujuannya memang untuk daya tampung yang lebih besar.
Jadi masih semua bangunan ini masih difungsikan seperti pada awal dibuat.
Ini dibangun itu atas inisiatif dari Ratu Nyimas Pakungwati.
Beliau adalah salah satu istri dari Sunan Gunung Jati.
Kemudian Sunan Gunung Jati memprakarsai untuk pembangunan masjid ini.
Dan oleh tim Wali Songo, 9 wali itu berjibaku.
Artinya bekerja sama membangun masjid ini.
Kebetulan yang mengarsiteki bangunan ini adalah Sunan Kalijaga.
roh.
masjid sang cipta rasa
masjid sang cipta rasa
masjid sang cipta rasa
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
UA.
Kang, tadi sebelum masuk ke sini itu pintu masuknya berukuran kecil itu memang seperti itu atau ada maknanya sih Kang sebenarnya?
Ya, memang para wali itu membuat bangunan semua ada maksud dan maknanya.
Itu pintu kecil itu dimaksudkan supaya orang yang masuk ke dalam masjid itu menghormati siapa penciptanya itu.
Menghormati masjid di Malaysia.
Dan tidak menampakkan kesombongan.
Tidak menunjukkan bahwa dia itu pejabat, apakah pengusaha atau segala macam.
Semua yang masuk ke dalam masjid itu sama.
Hampir dari seluruh kerangka bangunan Masjid Sang Cipta Rasa ini berbahan dasar kayu jati yang kokoh dan berumur panjang.
Sehingga, meski dibangun pada tahun 1480, Masjid Sang Cipta Rasa yang dibangun para sunan ini masih terlihat sangat kokoh.
Nama masjid ini sendiri memiliki arti sang sebagai kagungan, cipta berarti dibangun, dan rasa berarti kegunaan.
Tiang utama masjid ini memiliki ketinggian 17 meter yang merupakan simbolisasi jumlah rakaat sholat dalam satu hari.
Uniknya, simbol keislaman di dalam masjid tidak begitu terasa karena adanya akulturasi budaya yang menghiasi bagian mihrab atau tempat khusus imam sholat yang menyerupai ukiran pura umat Hindu.
Ini adalah namanya maksuroh atau orang sini bilang biasa kerapyaknya.
Ya, ini diperuntukkan untuk keluarga Sultan.
Para sultan dan keluarganya itu sholatnya di sini.
Itu dari Kesultanan Kasepuhan.
Ya, ini ada dua tempat, yang di depan dengan yang di belakang.
Oh, dengan yang di sebelah situ ya, Kang ya?
Yang di depan ini untuk keluarga Kesultanan Kasepuhan.
Kalau yang di belakang situ untuk keluarga Kesultanan Kanoman.
Jadi bagi para pemudik yang melintasi kawasan Cirebon dan hendak melakukan perjalanan baik itu ke Jawa Tengah atau Jawa Timur,
Bisa mampir ke Masjid Sang Cipta Rasa ini untuk beribadah dan juga mungkin ikut buka puasa bersama, Kang ya.
Kalau begitu, ikuti perjalanan saya selanjutnya, karena sesaat lagi saya masih akan keliling di kota Cirebon.